Tapi lebih baik.
Kamu jangan datang ke rumah ini lagi.
Semua ini demi kebaikan Bella, Reno.
Bella baru aja ditinggal sama Afif.
Semua orang di rumah ini kan juga udah tahu.
Bagaimana hubungan antara kamu, Bella, dan juga Afif.
Ya nggak enak dilihat aja sama orang rumah.
Kalau kamu ke sini terus.
Yakin cuma itu alasannya?
Keluarga ini adalah keluarga aku, Reno.
Fakta yang sesungguhnya.
Kalau Bella itu baru saja.
Meninggal oleh Afif.
Kuburannya masih basah.
Belum kering, Sil.
Perempuan macam apa itu?
Dan kita semua tahu.
Kalau Reno dari dulu selalu saja mengincar Bella.
Dengar ya, Laura.
Kalau kamu masih betah tinggal di rumah saya.
Karena kamu tidak punya tempat tinggal lagi.
Tolong jaga dan sikap kamu.

Gak bisa sembarangan seperti itu.
Ini rumah saya.
Kamu tuh lucu banget ya, Sil.
Kamu sadar nggak?
Kalau hidup kamu itu.
Sial, sial, dan sial terus-terusan.
Di saat anak kamu datang.
Di saat itu pula.
Anak kamu yang lainnya meninggal.
Kamu kena kutuk, Sil.
Kamu kena karma.
Kalau enggak kamu keluar dari rumah saya.
Oh iya. Oh, masalah itu gampang lah. Siap, siap. Oke. Nanti saya
Sama Tante Laura. Gak.
Pernah berubah, usil jadi orang. Gak bisa dia ketemu.
Mama minta kamu usir ya orang itu dari rumah ini.
Tante Laura kan mertua aku, Ma.
Ya udah, kalau memang kamu nggak bisa mengusir dia dari rumah ini.
Kamu kasih tahu.
Jelasin ke dia.
Karena dia numpang di sini.
Suruh dia jaga sikap dan jaga mulut.
Ngapain sih ngurusin urusan Bella sama Reno?
Mama gak suka seperti itu dia.
Ya, kasih tahu ke dia.
Mama kamu tuh bener-bener keterlaluan deh.
Kamu tau gak? Dia itu nampar mama aku.
Mama Sylvia tampar Tante Laura.
Iya, tadi mama aku cerita sama aku.
Ya, aku nggak tahu, Cynthia, mungkin ada salah paham mereka.
Loh, kok kamu jadi belain Tante Sylvia sih?
Cynthia, aku gak ada belain siapa-siapa, Cynthia.
Tadi udah jelas-jelas kamu belain Tante Sylvia.
Hubungan aku dan mama aku ke kamu jauh lebih lama.
Daripada hubungan kamu ke Tante Sylvia.
Kamu jangan pernah ngelupain masa lalu.
Kalau gitu, sekarang kamu maunya apa?
Aku harus kayak gimana?
Lebih baik kamu ngomong sama dia.
Karena dia orang yang pertama yang harus kita singkirkan.
Ada apa, Gavin?
Tapi lebih baik kamu jangan datang ke rumah ini lagi.
Semua ini demi kebaikan Bella, Reno.
Bella baru aja ditinggal sama Afif.
Semua orang di rumah ini kan juga udah tahu.
Bagaimana hubungan antara kamu, Bella, dan juga Afif.
Ya nggak enak dilihat aja sama orang rumah kalau kamu ke sini terus.
Yakin cuma itu alasannya?
Adalah keluarga aku, Reno.
Jadi mulai sekarang.
Aku akan menjaga keluarga ini.
Dengan sekuat tenaga aku.
Aku belum percaya sama kamu.
Kamu gak punya hak apa-apa untuk mengatur aku.
Dan yang terakhir.
Kamu gak lebih baik dari aku.
Jadi kamu gak perlu ngajarin aku.
Mama itu bener-bener happy banget.
Karena dengan meninggalnya Afif.
Berarti musuh kita sudah berkurang satu.
Setelah Bella selesai masa berkabungnya,
Kita harus pikirkan rencana lain.
Dan aku yakin, Ma.
Rencana aku pasti akan berhasil.
Mama setuju sekali.
Dan kita harus hancurkan Bella.
Secara nyata dari kehidupan kita.
Itu Reno kan?
Mau ngapain lagi sih dia datang ke sini?
Gak tau malu ya itu orang ya.
Terus-terusan nemuin Bella kayak gini, mah.
Tante Bella.
Ah, sini sayang.
Anak-anak ngajakin aku main di taman. Aku ingat sama kamu. Mau ikut nggak? Sekalian ngajak Siva.
Jalan-jalan. Eh, Kenzo, denger nggak? Tante Bella mau. Iya, asik, asik. Kita berangkat sekarang. Eh. Iya.
Mama, dia mau ke mana tuh, Ma? Oh no, please, Laura, Cynthia, do something. Ayo kita ikutin mereka. Ah, segernya.
Pada senang jalan bareng-bareng? Iya, Pak. Alika sama Kenzo seneng banget, Pak. Bisa.
Jalan-jalan sama Tante Bella dan Dede Syifa. Ya, Pak, Kenzo juga seneng, Pak.
Bu, Ibu, ngapain ngeliatin mereka? Gak penting banget.
Ih, mereka itu kan bukan pasangan suami istri. Biasa deh, gitu.
Tau gak sih ibu-ibu, suami aslinya itu baru aja meninggal.
Eh, sekarang malah mesra-mesraan sama cowok lain.
Ya ampun, kebangetan, centil banget jadi cewek ya.
Kasian banget ya almarhum suaminya kalau melihat istrinya kayak gitu ya.
Suaminya kan kuburannya masih basah.
Terus ngeliat keadaan istri kayak begitu, udah lagi hamil, bawa laki lain lagi.
Itu dia, Bu, makanya ya, Bu, jangan sampai, Bu, amit-amit punya anak seperti itu.
Apalagi punya mantu juga kayak gitu.
Mereka terus aja menghinaku.
Mereka gak pernah berubah.
Au. Ah! Ah!
Ya Allah, Afif. Afif, anak kamu mau lahir, Afif. Kamu di mana?

Udah, kamu kalau ngantuk, bobo aja lagi.
Al cuma.
Pengen sukses. Itu aja.
Kalau itu memang pilihan kamu.
Wan, nanti kalau kamu sudah siap pacaran, bilang sama Papa.
Papa punya stok yang banyak wanita hebat buat kamu.
Iya, dan Papa juga yakin dan percaya kalau sebentar lagi kamu pasti dapat pacar.
Masih ingatkan dulu waktu Papa bilang Papa tidak mau menikah?
Papa ketemu sama.
Sama Rika, semuanya jadi berubah.
Istirahat dulu ya.
Ya udah, Pa, nanti Mama nyusul ya.
Bapak duluan aja.
Sebenarnya mau kamu tuh apa sih?
Hal yang kamu lakuin tadi itu di sana.
Sama sekali nggak pantas dilakukan seorang ibu pada anaknya, Rika.
Secara materi mungkin aku bahagia sama papa kamu.
Tapi secara batin aku tersiksa, Wan.
Tapi itu kan yang kamu mau.
Itu kan yang kamu mau, nikah sama orang kaya, iya kan?
Itu dulu emang kemauan aku seperti itu.
Tapi sekarang aku sadar.
Kalau cinta aku cuma buat kamu, Wan.
Aku udah jatuh bangun untuk ngelupain kamu.
Tapi Wan, kasihani aku, Wan. Aku ini tersiksa.
Hidup adalah pilihan.
Dan kamu harus menerima konsekuensinya.
Tapi gue gak bakal ngelepasin lo.
Kamu ngapain di sini, Rik?
Aku pengen temenin kamu aja.
Pokoknya aku minta sekarang kamu juga.
Kamu keluar dari sini.
Kamu pergi dari sini.
Kamu kenapa sih? Cuma mau nemenin kamu aja kok.
Kamu sekarang keluar.
Sebelum ada yang tahu, kamu keluar sekarang.
Aku bilang kamu lepasin aku sebelum aku teriak.
Kamu mau aku teriak?
Silakan aja teriak.
Justru aku seneng.
Biar pada tahu kalau kamu itu udah merkosa aku.
Ya, kita lihat aja nanti.
Mereka lebih percaya sama aku atau kamu?
Aku gak akan pernah ngeladenin kamu.
ya sekarang kembali
Tolong kamu jauhin aku.
Kamu tuh bener-bener ya.
Pengen aku bilang langsung ke papa kamu kalau kamu itu perkosa aku.
Udah bilang aja.
Tapi apa buktinya?
Wawan, aku tuh gak sebego itu kali.
Kalau kita itu mantan pacar.
Gara-gara aku kamu keluar negeri.
Ya gampang kan, itu suatu bukti kalau kamu bisa perkosa aku.
Kamu jangan gila ya, Ri.
Kalau papa sampai tahu.
Dia bisa marah banget nih.
Mau papa kamu jantungan sekalipun aku gak peduli.
ya terus aku harus ngelakuin apa
Katanya harus ngelakuin apa gimana?
Kamu mau ngomong apa aja aku nggak peduli.
Lagian gak ada yang dengar, udah pada tidur. Iya. Tapi Mbok Ina belum.
Aku
Jangan sampai kejadian ini ketahuan sama bapak.
Kalau sampai ketahuan.
Nah, gitu dong.
Wawan ke mana ya?
Kok belum kelihatan?
Kecapean kali, Pak, istirahat.
Biasanya Wawan kesiangan seperti
Dan Wawan ke mana?
Simbok juga belum lihat Den Wawan, Tuan.
Ngapain dia semalam?
Wah, lagi makan apa nih?
Kak Wawan udah datang.
Buatin Wawan makanan spesial.
Makan apa tuh?
Ya, tunggu sebentar ya.
Apaan lihat-lihat?
Awas ya, jangan sampai Tuhan tahu.
Jadi makanan spesial buat Waduh.
Ya, itu buat Papa.
Belum tentu buat Wawan.
Makanya dicoba duluan.
Sendoknya belum.

Ya. Ya udah, Pak. Hati-hati ya. Udah selesai makannya. Bye.
Jangan macam-macam.
Udah, kamu kalau ngantuk.
Bobo aja lagi. Gih.
Kamu itu kenapa sih?
Tiba-tiba balok.
Kepala aku pusing banget.
Berat banget kayaknya.
Ngantuk juga perasaannya.
Aku tahu, aku tahu. Ini.
Ini semua ulah kamu ya.
Ini semua ulah kamu ya.
Ya terpaksa aku lakuin soalnya kan kamu orangnya suka dipaksa.
Kamu keluar, kamu keluar.
Kamu keluar, awas.
Udah, biar aku yang temenin kamu aja ya. Enggak, Ya.
Minggir, minggir. Ah, kamu keluar.
Kamu gak usah sok suci deh.
Gitu.
Aku tahu kamu juga.
Enggak.

kamu kemana sih